Jarang-jarang bisa quality time sama istri.
Nonton televisi sambil ketawa hahaha.
Lagi seru-serunya, tiba-tiba telepon berbunyi.
Jarang-jarang nih bapak mertua telepon tengah hari gini.
Halo, assalamualaikum Bapak mertua.
Waalaikumsalam. 15 menit lagi Bapak nyampe rumah kamu ya.
Subuh-subuh udah jalan dari kampung, perut bapak udah keroncongan.
Apa? 15 menit, Pak?
Rumah berantakan, kulkas kosong, nggak ada bahan makanan.
Meja makan sepi nggak ada apa-apaan.
Mau jalan ke depan, lupa belum ambil uang.
Tenang aja dong, tinggal buka HP, pesen menu makanan, minta QR code merchant, langsung bayar.
Makanan segera diantar. Aman ya.
Sip, tinggal beres-beres, ganti baju yang cakep, biar tetap jadi menantu idaman.
Emang gak salah bapak pilih mantu.
Chris emang paling cemumuah.